Untuk mengantisipasi tingginya tingkat kecelakaan, Dinas Perhubungan Kota Surabaya akan memasang puluhan kamera CCTV di frontage Jalan Ahmad Yani.
Kamera CCTV ini tidak hanya berfungsi merekam kejadian, tetapi juga dapat mencatat nomor polisi kendaraan yang melaju kencang.
Dinas Perhubungan Kota Surabaya berkoordinasi dengan Satlantas Polrestabes Surabaya akan membuat Master of Understanding.
Untuk penempatan kamera CCTV pengukur kecepatan kendaraan yang akan dipasang tahun depan.
Kamera CCTV ini nantinya memiliki resolusi tinggi untuk merekam nopol kendaraan yang melaju dengan kecepatan di atas rata-rata.
Jika melanggar, maka surat tilang akan dikirim ke alamat pemilik kendaraan.
Rencana ini akan secepatnya diterapkan mengingat banyak terjadi kecelakaan yang disebabkan aksi kebut-kebutan.
Di Frontage Road, Jalan Ahmad Yani,
Dalam satu bulan ini telah terjadi 47 kecelakaan.
Satu di antaranya terjadi kecelakaan fatal yang menewaskan 3 orang korban.
Rencananya, kamera CCTV pengukur kecepatan ini akan ditempatkan setiap 4,5 km.
Serta di area perpindahan jalur.
Tahun depan kamera khususnya di frontage ya.
Dan kamera ini akan kami tingkatkan tidak hanya sebagai surveillance atau monitoring, pengawasan.
Tapi juga untuk penindakan.
Kerjasama dengan kepolisian nanti akan kita buat kerjasama MOU.
Meski frontage road Jalan Ahmad Yani masuk dalam kategori jalur arteri,
Namun karena letaknya berada di dalam kota,
Batas kecepatan yang telah diatur maksimal 40 hingga 50 km per jam.
Untuk seluruh kendaraan baik roda 2 maupun roda 4.
Wahyu Pratama, Surabaya.